Yang berada di kaki Gunung Merapi dan Merbabu.
Dibilang sama Carragher gagal total, terlalu kecil. Salah satu defender, mungkin defender terbaik di.
Nah, itu dia. Kita akan dengarkan dulu seperti apa.
Oke. Ya kan pelatihnya ada, dulu kita punya Ari Sabto yang sekarang pelatih tua.
Siapkan dana sekitar 1 hingga 1,5 juta rupiah per kapal.
Ada sekitar 49 perusahaan yang mendaftarkan.
Terima kasih atas semua saran.
Sebenarnya bukan bosnya Hang Tuah sebenarnya, Mas Darsono awalnya. Oke.
Apa namanya, ada 69 itu juga terindikasi sudah dari tahun 2009 bahkan.